Klub sepak bola Polandia Lechia Gdansk mulai menggali potensi yang dimiliki oleh pemain barunya, Egy Maulana Vikri.
Sekalipun Egy belum diperbolehkan berlaga untuk klub ini, menunggu usianya genap 18 tahun, jersey dengan nama Egy sudah mulai dipasarkan.
Jersey dengan ukiran nama Egy MV berwarna putih hijau ini dengan nomor punggung 10 mulai dijual lewat akun Instagram Lechia Gdansk.
Dilansir cnnindonesia.com, Egy Maulana akan dikontrak oleh Lechia Gdansk selama 3 tahun, namun karena batasan usia, Egy baru akan mulai merumput di klub Polandia ini pada 8 Juli mendatang setelah usianya genap 18 tahun.